Komandan Kogasma Partai Demokrat Agus Harimurti Yudhoyono menyatakan kesiapan dan mengapresiasi penghargaan calon Presiden Prabowo atas dirinya yang dipertimbangkan sebagai salah satu menteri.
Namun AHY menegaskan untuk tidak berandai-andai lebih jauh. Fokus Demokrat dan partai pengusung pasangan calon 02 lainnya adalah mengamankan kemenangan terlebih dahulu.
AHY juga menyatakan belum ada pembicaraan lebih jauh soal pembagian kursi menteri.
Meski hal tersebut merupakan hal yang wajar dalam dunia politik. Ketika kemarin Pak Prabowo di depan publik menyampaikan dan juga sekaligus mengapresiasi saya dalam kancah politik.
Nasional dan harapan beliau untuk melibatkan saya dalam kepemerintahan mendatang, saya berterima kasih tentunya, saya merasa bersyukur jika saya dianggap memiliki kapasitas. Saya orangnya adalah yang ingin terus fokus, jangan dulu berbicara itu sebelum kita bisa mensecure atau menyukseskan pemilu 2019 ini.
Karena itu yang pertama dan di depan mata. Mudah-mudahan segala hal baik itu menjadi outcome, menjadi dampak dari kesuksesan 17 April nanti.
Sebelumnya calon presiden nomor urut 02 Prabowo Subianto sempat menyebut beberapa nama yang menurutnya pantas menjadi menteri dalam kabinet pemerintahan Prabowo Sandi kelak. Mereka
Komandan Kogasma Partai Demokrat Agus Harimurti Yudhoyono, Presiden PKS Sohibul Iman, mantan Gubernur Jawa Barat Ahmad Heriawan, serta Sekjen PAN Edi Suparno.
Menjadi Presiden Republik Indonesia.
Saya tanya, AHY pantas nggak jadi menteri?
Jujur ya, jujur ya. Pantes, kenapa?
Jangan karena ganteng aja ya.
Pak Sohibul ini lulusan Jepang, S3, doktor.
Pak Sulasan, bayangkan berapa puluh tahun mengabdi untuk rakyat.
Semua orang-orang ini. Aher.
Dua kali gubernur.
Pantas gak kalau kita angkat jadi menteri?